Angin puting beliung menerjang kawasan Pantai Happy, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah, Selasa siang. Belasan
Pedagang di kawasan wisata ini bergotong royong membersihkan puing-puing sisa terjangan angin.
Kencang. Mayoritas kerusakan terjadi pada atap warung lantaran hanya terbuat dari tenda terpal.
Beruntung tak ada korban jiwa akibat peristiwa ini. Hanya saja belasan pedagang mengaku mengalami
Kerugian mencapai jutaan rupiah. Tiba-tiba datang, jadi juga sih Mas, langsung spontan sama angin sama hujan di sini.
Jualan atau enggak, pas lagi di sini, pas lagi nunggu pembeli biasa. Cuaca ekstrim melanda kawasan.
Pesisir Utara, Kabupaten Tangerang, Banten. Cuaca yang tak bersahabat ini berdampak buruk pada warga dan
Nelayan di Desa Cituis. Bukan hanya mengakibatkan banjirop, tingginya gelombang juga membuat ratusan
Nelayan tak bisa melaut. Ratusan kapal-kapal nelayan hanya bersandar di dermaga. Gelombang.
Tinggi terjadi di Pantai Kuta Bali Selasa pagi. Kejadian ini juga terjadi sejak beberapa hari.
Yang lalu, sejumlah wisatawan terpaksa mengurungkan niat untuk berenang atau berselancar di pantai ini.
Namun, beberapa di antaranya ada yang tetap melakukan aktivitas bermain air walau hanya
Di tepian pantai. BMKG Wilayah 3 Denpasar menyebut potensi hujan sedang hingga lebat disertai
Angin kencang masih terkaji di sejumlah wilayah di Bali, terutama kawasan pantai dan
Perairan Bali. Tim Liputan CNN Indonesia.